Atlet judo kontingen Indonesia yang akan bertanding dalam SEA Games 2021 di Hanoi, Vietnam pada Selasa petang dilepas oleh Ketua Umum Pengurus Besar Persatuan Judo Seluruh Indonesia atau PB PJSI Letjen TNI Maruli Simanjuntak.
Pelepasan berlangsung di kantor Kostrad, Gambir, Jakarta Pusat.
Atlet judo yang akan bertanding terdiri dari 10 putra dan 6 putri.
PB PJSI optimis dapat tampil maksimal dengan menargetkan 4 medali emas dalam kejuaraan multi-event SEA Games 2022.
Selain itu, ajang ini diharapkan dapat menjadi batu loncatan agar para pejudo tanah air dapat tembus ke Olimpiade Paris.

Kalau dari hitungan dari Kemenpora, sekarang kita ditulis ada 4 emas.
Tapi ya tadi sempat disinggung oleh manajer bahwa kita sebetulnya punya kans, mudah-mudahan lebih bisa.